Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama menyebut pernyataan anggota Komisi 3 DPR RI Junimart Girsang.
Tentang suap reklamasi sebagai fitnah besar terhadap dirinya.
Menurut Ahok, tuduhan ini adalah bentuk penjegalan menuju Pilkada DKI 2017.
Sebelumnya anggota DPR RI Junimart mengeluarkan pernyataan Ahok menerima suap.
Melalui relawan teman Ahok sebesar 30 miliar rupiah.
Dengan tegas, Ahok membantah tuduhan itu.
Mantan Bupati Belitung Timur ini mengaku ia tidak pernah mengetahui soal operasional relawan teman Ahok.
Menurut Ahok, tuduhan ini sama seperti tuduhan pembelian lahan Rumah Sakit Sumber Waras.
Beberapa waktu lalu yang dianggap sarat kepentingan politik.
menurut ahok tuduhan ini sama seperti tuduhan pembelian lahan rumah sakit sumber waras
beberapa waktu lalu yang dianggap syarat kepentingan politik